Jangan ada yang ketinggalan ya, Pak, Bi. Ya. Ya.
Mas. Ayo. Aku masuk duluan ya. Eh, Bi, Bi. Hati-hati, Den. Mas.
Eh, Pi, Mas Boy ini walaupun kelihatan orangnya cuek dan suka kebut-kebutan,
Tapi dia itu hatinya baik loh, Bi. Lha wong dia itu nggak pernah lupa kalau dia itu harus. Kita.
Sekarang masuk ke dalam, terus masak.
Anak-anak belum pada sarapan.
Non Reva belum keluar, Pak.
Tapi kalau Mas Deyan sudah pergi pagi-pagi sekali dari rumah.
Baru pulang dari Australia.
Udah keluyuran aja setiap hari. Papa, good morning. Sayang. Good morning anak papa yang paling cantik. Pah, aku janji aku bakal ngikutin semua pelajaran di sini.
Kamu pasti bisa ngikutin semua pelajaran di sini kok. Apalagi semenjak di Australia kan kamu selalu berprestasi.
Tapi satu yang bermasalah.
Apa tuh, Pa?
Papa yakin semua mahasiswa di kampus kamu naksir sama kamu.
Apalagi kamu kan pintar, cantik.
Papa jadi pengen kuliah lagi.
Maksud papa, papa mau jadi bodyguard aku gitu?
Ya enggak juga.
Cuman papa nggak mau aja ada orang yang gangguin kamu.
Pa, kalau seandainya papa kuliah lagi, yang ada tuh kebalik.
Malah banyak mahasiswa yang bakal ngejar-ngejar papa.
Karena meskipun papa duda, tapi kan papa masih keren banget.
Bisa aja anak papa.
Ayo kamu makan dulu.
Sebelum kuliah nanti ke kampus papa anterin ya.
Nggak usah, Pak, nggak apa-apa, aku sendiri aja.
Lagian kalau aku nyasar kan bisa pakai maps.
Tenang aja ya, Pa.
Buat apaan?
Lo gak salah.
Gue akan full support kegiatan geng Serigala.
Jadi, apa pun yang kalian lakukan, pasti gue dukung.
Kalau uang segini, gue juga punya.
Gue gak butuh uang dari lo.
Ini cuma di awal doang kok.
Nanti gue akan kasih ini yang lebih banyak lagi.
Zaman sekarang tuh gak ada yang cuma-cuma.
Lo ngasih gue uang, pasti ada maksud tertentu kan?
Mondi emang pintar.
Sebagai ketua geng serigala, dia nggak sebodoh yang gue kira.
Tapi gue harus bisa yakinin Mondi.
Supaya dia bisa balas dendam ke Boy tanpa harus ngotorin tangan gue.
Selama ini gue udah cari info tentang geng serigala.
Dan gue tertarik.
Cuma sebatas itu?
Lagian gue ke sini.
Gue harus bergaul dengan orang yang gak sembarangan.
Lo punya leadership yang oke.
Makanya, apa salahnya kalau gue bantu?
Kalau soal uang.
Semua orang butuh, walaupun dia berkecukupan.
Lagian kan uang ini bisa lo pakai untuk memperkuat geng serigala lo.
Oke juga cara pandang lo.
Lo lihat aja gimana gue ke depannya.
Kalau gue gak menguntungkan buat lo, take out gue.
Tapi satu hal yang pasti.
Itu nggak akan terjadi.
Karena gue bukan tipe orang yang berpengkhianat.
Gue terima lo di geng serigala.
Dan geng serigala punya satu misi.
Menghancurkan geng warrior yang dipimpin sama Boy.
Gimana? Udah semua?
Udah siap semua pokoknya. Seperti biasa, Den Boy.
Nasinya, sayurnya, terus Bibi selipin sendok plastik di dalamnya, Den Boy.
Keren. Pokoknya Bi Salma, Pak Tatang emang selalu bisa diandelin.
Yang terbaik banget buat saya.
Mas Boy, ini motornya kan sudah lama nggak dipakai toh, Mas.
Apa masih bagus, Mas?
Iya, Pak Tatang. Ini motor yang udah lama di garasi.
Tapi begitu saya cek semuanya masih bagus ternyata.
Oh iya, tapi masih bisa dipakai untuk ngebut toh, Mas.
Motor yang ini kerennya nggak kalah dengan motornya Mas Boy yang ditahan di kepolisian itu loh.
Pak Tatang, ngomong terus, ini belum kelar, ayo.
Oh siap, kita berangkat sekarang, Mas.
Iya, kayak biasa ya. Bi Salma, Pak Tatang, nanti langsung ke perempatan lampu merah Jalan Kusuma.
Saya jalan duluan, kita ketemu di sana ya.
Jangan ada yang ketinggalan ya, Pak Bi.
Ayo. Aku masuk duluan ya.
Bi, Mas Boy ini walaupun kelihatan orangnya cuek dan suka kebut-kebutan,
Tapi dia itu hatinya baik loh, Bi.
Lah wong dia itu nggak pernah lupa kalau dia itu hari Jumat itu mesti bersedekah, bagi-bagi nasi kotak.
Den Boy emang gitu orangnya. Dia nggak pernah lupa pesen almarhum mamanya Nyonya Kinar.
Setiap hari Jumat itu harus bersedekah.
Kok aku jadi pengen seperti Mas Boy ya, Bi?
Udah buruan aja jalan.
Aduh, gimana? Kamu sehat?
Udah pada makan belum?
Oh, semuanya lapar, udah sabar, nanti kita akan makan ya.
Yang sabar nanti boleh nambah makan.
udah datang makanan ya
Kita bagi-bagi makanan.
Ini untuk kamu, ya ini juga untuk kamu.
Jangan lupa makannya nggak boleh sendirian, bagi-bagi sama yang lain.
Ini untuk kamu. Ini untuk kamu. Bagi sama yang lain ya. Iya, sama-sama.